Gue harus bicara dulu sama mama.
Ibu Sarah mau bicara dengan
Usap, nanti om temenin.
Om mau periksa gigi ya, Om?
Tapi aku mau sekolah, Om.
Om Baik antar lagi.
Ini cuma sebentar aja.
Kita akan balik ke sekolah.
Kalau sampai Rena memang tidak mau.
Aku gak akan mungkin tega memaksa Rena.

Ikut sama Om ya.
Aku mau pisah gigi.
Terus nanti Reina jalan-jalan sama papanya Reina.
Papa aku mau ajak jalan-jalan.
Yaudah, aku mau.
Aku mau jalan-jalan sama papa.
Kalau begitu ikut sama om.
Tunggu di mobil, nanti papa datang ya.
Udah sampai di mobil.
Reina nanti tunggu di dalam ya.
Terus hitung 1 sampai 20.
Papa Rena pasti bakalan datang.
Nah, jangan lupa.
Tunggu di sini ya.
Gue udah pernah bilang sama lo.
Jangan pernah ikut campur.
Masalah keluarga Aldebaran.
Anda nggak ada urusannya dengan Reina.
Jadi Anda nggak usah ikut campur.
Anda tidak punya hak untuk melarang saya.
Tapi saya berhak.
Jangan pernah mengganggu saya dan keluarga saya.
Kalau memang Anda merasa sebagai seorang ayah.
Di mana hati nurani Anda?
Kalau seandainya Rena benar anak saya.
Tanya pada diri Anda.
Apa Anda nggak merasa bersalah?
Sudah memisahkan anak dari ayah kandungnya sendiri.
Lu gak
Apa enggak?
rani menurut saya
apa yang mereka inginkannya
ada seseorang yang bilang
memang kamu tidak condons

Nanti.
Pak Surya udah olahraga. Boleh apa? Uya ikutan.
Boleh, cuman stretching stretching aja sama pernapasan sedikit.
Bukannya Uya tahu juga pernapasan?
Aduh, saya kurang paham, Pak.
Lah, itu si Mirna.
Kok dia pulang sendirian ya?
Sebentar, Pak Surya, saya bukain dulu.
Tadi bukannya sama Rena?
Rena dibawa pergi, Om.
Tunggu, dibawa pergi.
Jadi tadi saya di sekolahan bantuin Miss Erina.
Terus pas saya nengok Renanya udah gak ada.
Terus kata gurunya Rena yang satu lagi.
Rena dibawa sama laki-laki.
Yang pakai mobil warna putih.
Kayaknya mobil warna putih itu mobilnya Pak Nino deh, Om.
Jadi Nino bawa pergi Rena tanpa izin.
Kamu udah ngomong sama Andin belum?
Udah, Om, udah.
Kata Andin, Andin mau cari Rena sama Pak Bos.
Coba saya telepon Nino deh.
Pak Surya, Mirna, Uya.
Rena dibawa sama Pak Nino.
sampai jumpa lagi
20.
Berat sekali anak papa ini.
Sekali lagi makasih ya, Angga.
Lo udah sering banget bantuin gue.
Kalau gitu gue langsung cabut aja ya.
Om baik udah pulang.
Ngajak aku periksa gigi.
Ya, Om Baik pulang karena Papa udah datang.
Rena sama papa sekarang.
Iya sih, Pa.
Rena seneng banget sama papa.
Rena dengerin papa ya.
Rena nggak boleh ninggalin sekolah kayak tadi ya.
Pokoknya Rena itu kalau mau ninggalin sekolah.
Cuman boleh sama papa, mama, atau oma.
Tapi kan tadi sama Om Baik, Pa.
Om baik pun juga nggak boleh.
Harus sama papa, oma, sama mama.
Rena cuma boleh pergi dari sekolah sama papa, oma, sama mama.
Oke, paham kan?
Anak pinter.
Ya Allah, nah.
Kau baik-baik aja kan?
Iya mah, aku baik-baik aja.
Mama gak usah khawatir.
Jangan kayak gini lagi ya.
Kasian, mama lagi hamil.
Rena di bawah ya.
Karena tadi Mirna pulang sendirian.
Udah gak apa-apa kok, Ma.
Rena sudah sama aku sama Andin.
Rena sudah ketemu sekarang sama Al dan Andin, Pak.
Aduh, syukurlah mama senang dengarnya.
Terus sekarang kalian mau ke mana?
Ini aku sama Andin mau antar Rena ke sekolah.
Udah, Mama tenang.
Papa Surya juga tenang ya.
Nggak usah dipikirin.
Iya, nanti saya sampaikan ke Pak Surya.
Oke kalau gitu ya.
Rena sudah ketemu sekarang sama Al dan Andin.
Dan sekarang mereka mengantar Rena ke sekolah.
Saya nggak nyangka Nino berbuat senekat ini.
Sayang, mama tuh khawatir banget sama kamu.
Tadi papa udah bilang sama aku.
Mah, Pa, aku sekolah nggak?
Sekolah dong sayang.
Sekolah itu wajib.
Papa sama mama anterin kamu ke sekolah ya.
Yaudah, kamu suruh Pak Yongki langsung pulang aja ya.
Kira-kira Pak Bos sama Andin berhasil nggak ya nemuin Rena?
Apa gue telepon Andin aja kali ya?
Ntar kalau gue telepon.
Terus Renanya belum ketemu tadi juga malah panik lagi.
Aduh, ini gimana ini?
Kenapa sih gue selalu lalai jagain Rena?
Ya Allah, tolongin dong.
Tolongin gue ya Allah.
Mudah-mudahan Rena beneran ketemu.
Ya gue juga kagak tahu.
Ini makanya gue lagi cemas banget ini.
Khawatir belum dapat kabar.
Aduh, ada aja cobaan yang begini.
Aduh, lu jangan bikin gue tambah khawatir gini dong.
Ini tuh semua gara-gara Panino.
Coba, coba tadi Pak Nino nggak datang ke sekolahan.
Gak bakal kejadian kayak begini.
Kalau jangan, nanti kalau Pak Bos tahu THR bisa dicabut lagi.
Iya bener juga.
wah lu ngasih mumpang
Waduh, waduh. Wah, gitu mah. Pamit dulu dah.
Bos, khawatir Bu Bos.
Barusan saya sudah bicara sama Aldebaran.
Rena sudah aman.
Sudah sama Al dan Andin.
Kamu lain kali jangan begini lagi ya.
Jangan sampai lalai.
Karena ini sudah kesekian kalinya kejadian seperti ini lagi.
Iya, Bu Bos.
Saya nyesel banget tadi ninggal.
Saya minta maaf banget, Bu.
Jangan lagi ya.

nanti aku bisa tidur
Jam berapa nih?
Jam 10?
Minum saya.
hah jam sepuluh
ah hampir siang
Gara-gara semalam gak bisa tidur.
Saya harus lapor Pak Al nih.
Kayaknya agak telat sampai kantor ya, Pak.
Tapi saya minta kamu cari satu hal ya, Ren.
Apa itu, Pak?
Kamu ingat Sumarno?
Driver ojek yang kabur dari Jakarta ke Bogor.
Ya, sekarang dia kerja di kantor saya.
Oh, pantesan, Pak.
Waktu itu saya kayak lihat dia di kantor kita.
Dan kemarin dia juga yang.
Numpahin genangan air yang buat Andin hampir jatuh itu.
Bapak mau minta saya buat tegur dia, Pak?
Enggak, bukan masalah itu.
Itu saya udah tegur dia sendiri.
Saya mau kamu cari tahu lebih jauh.
Tentang masalah lotre yang dia dapetin waktu itu.
Kamu tanya ke dia.
Dia beneran dapat itu lotre.
Atau ada orang lain yang kasih?
Tadinya saya mau tanya langsung hari ini.
Tapi saya ada keperluan mendadak.
Ya, baik, Pak.
Nanti saya akan cari tahu soal itu, Pak.
Makasih Ren.
Tumben kamu hari gini baru bangun.
Kamu candlelight-nya gimana sama Mbak Jen?
Kamu pulang mama tuh udah tidur, Ren.
Ma, aku tuh lagi pusing, Ma.
Aku nggak bisa tidur semalam.
Aku baru bangun jam segini deh.
Kok kamu tuh lucu banget sih?
Masa sekarang jadi pusing?
Om mau ngundang kamu ke rumah Om.
Om mau ngajak kamu makan malam.
Ya, sekalian kita bisa lebih akrab lagi.
Dan biar Randy tahu.
Kalau kami sekeluarga.
Sudah menganggap kamu adalah bagian dari keluarga ini.
Wah, Mama seneng banget.
Akhirnya hubungan kamu sama Mbak Jen semakin lancar.
Semoga segera sampai pelaminan ya, Ren.
Bener kata orang, Ren.
Kalau jodoh itu.
Bukan soal pelaminan. Justru itu, Ren.
Kamu ingat kan cincin ini?
Dulu mama mau kasih cincin ini buat Mbak Kim.
Karena mama pikir kamu sama Mbak Kim itu berjodoh.
Tapi ternyata kan enggak.
Nah, sekarang Mama titip cincin ini buat Mbak Jen.
Nanti dikasihkan sama dia.
Ma, kok buru buru banget sih?
Kecepetan gimana sih, Ren?
Kan kamu tuh udah lancar hubungannya sama Mbak Jen.
Udah gitu keluarganya aja udah setuju.
Ya, pokoknya jangan sampai lupa.
Kamu harus kasih ini pada saat kamu makan malam sama dia.
Nanti lagi kita bahasnya.
Aku mau buru-buru mandi.
Abis itu ke kantor.
Aku lagi ada tugas dari Pak Al.
Yang harus aku kerjain.
Ini bibir kamu kok luka sih?
Enggak, diobatin dulu.
Masa nggak diobatin?
Kecil, Ma.
Enggak, kamu duduk sini.
Nanti infeksi, sayang.
Kamu kenapa sih bisa luka kayak gini?
Aku nekat tadi ma.
Aku tadi jemput Rena dari sekolah.
Terus bawa ke lembaga DNA.
Ya ampun, Noh.
Kamu kenapa nekat kayak gitu sih?
Tapi tadi waktu sampai di parkiran.
Aku ketemu sama Al dan temannya.
Dan kita berantem.
Emangnya kamu bawa Rena diem diem ya?
Nggak bilang sama mereka?
Kemarin kan aku udah minta tolong baik baik.
Ya, kamu ngajak Rena begitu aja.
Ya, tapi aku terpaksa, Ma.
Gak ada pilihan lain.
Kalau kamu bertindak seperti itu.
Mereka akan makin cegah kamu untuk ketemu Reina.
Kamu makin susah untuk ketemu Rena, no.
Kamu nekat banget sih.
Ya, tapi aku hanya ingin tahu kebenarannya, Ma.
Ya, Mama ngerti.
Kamu harus minta maaf ke mereka.
Kamu benar-benar harus minta maaf.
Kamu harus tahan emosi kamu, Noh.
Ibu Sarah mau bicara dengan tim penyidik.
Jadi tidak bisa ditemui.
Pasti mama mau ditanyain juga kejadian 4 tahun yang lalu.
Gimana kalau keterangan gue sama mama beda?
Gue pasti bakal dicurigain.
Silakan, Bu, duduk.
Kami akan meminta keterangan ulang kepada Ibu.
Soal kasus pembunuhan Roy 4 tahun yang lalu.
Pengakuan yang mana, Pak?
4 tahun yang lalu.
Ibu memberikan keterangan.
Bahwa bukan Bu Elsa yang telah melakukan pembunuhan.
Terhadap almarhum Pak Roy.
Karena saat itu.
Bu Elsa sedang berada di rumah bersama ibu.
Ibu memberikan keterangan.
Bahwa ibulah yang telah membunuh Pak Roy.
Kami ingin mempertanyakan ulang tentang alibi tersebut.
Kalau saat itu Ibu sedang berada di rumah bersama Bu Elsa.
Dan tidak ada di TKP.
Lalu bagaimana bisa ibu melakukan pembunuhan itu?
Kami menunggu jawaban Ibu.
Kalau saat itu Ibu sedang berada di rumah bersama Bu Elsa.
Dan tidak ada di TKP.
Lalu bagaimana bisa ibu melakukan pembunuhan itu?
Kami menunggu jawaban Ibu.
Iya, Pak.
Memang sedang ada di rumah, Pak.
Tapi setelah itu.
Saya pergi diam-diam.
Tanpa anak saya tahu saya pergi ke mana.
Saya pergi ke rumahnya Nino.
Lalu terjadi pembunuhan.
Keterangan dari ibu cukup.
Silahkan Ibu bisa keluar.
Tolong antarkan Ibu Sarah kembali.
Kamu kemarin itu ikutan kirim video lomba speech ya?
Papa kok ngasih tangan mau salaman?
Selamat ya, Ki.
aku mau pergi ke rumah
Penyisihan.
Menuju ke semi.
Final.

This is this?
Hah? Really? Pak Rafael?
dan menuju ke semifinal
Kamu gak mimpi.
Panitia memutuskan itu semua.
Sekali lagi semangat ya, Ki.
Dan untuk semifinalnya.
Kamu diminta video yang lainnya.
Dikirimkan besok lusa.
Siap, Pak, siap, Pak. Iya.
Saya duluan ya.
Kalau Kiki jadi pemenangnya.
Randy jadi kagum, bangga sama Kiki.
Terus Mas Randy bakal bilang.
Mana sih dia?
Kamu bisa menangin lomba pidato bahasa Inggris.
Perempuan yang hebat.
Kiki bahagia sekali, Mas. Kiki bahagia sekali.
Woi.
Jangan-jangan kesambet, Kir.
Kesurupan beneran nih kayaknya.
Mas Randy sayang, Kiki akan setia kepada.
Kalian bertiga ngapain sih?
Nyemprot-nyemprotin aku pakai air lapas sama aku kembang.
Kamu.
Ngatain kesambet lagi lah pas aku.
Kuda lumping nopo?
Jadi berantakan kan hayalannya Kiki.
Lagi enak-enaknya lagi.
Bu, saya minta izin.
Sebentar.
Ngobrol dengan anak saya ya.
Silakan, Bu.
Mama tadi jawab apa ke tim penyidik soal keberatan kita 4 tahun yang lalu?
Mama bilang, Mama lagi pergi dan kamu yang di rumah.
Syukurlah keterangan mama sama kayak gue.
Mata kamu sembab sekali, sayang.
Kamu kurang tidur.
Aku gak bisa tidur.
Gak bisa tidur aku, Ma. Aku gak tega ngeliat mama ada di sini.
Kalau kamu gak tega ngeliat mama ada di sini.
Burung.
Tabahlah, Nak.
Mama juga sayang sekali sama kamu.
Jangan sampai kejadian seperti ini lagi. Orang yang bisa membawa.
Saya akan jagain Rena di sekolah.
Kita masuk ya.
Pa, Ma, aku masuk kelas dulu ya.
Dadah Mama, dadah Papa.
Kita nggak bisa biarin gini aja sih, Mas.
Terus kamu mau apa?
Abis dari sekolahnya Rena.
Kita langsung ke rumah Mas Dino ya.
Ada yang pengen aku omongin sama dia.
Aku mau kasih dia peringatan keras, Mas.
Handphone aku ketinggalan di mobil kamu deh, Mas.
Aku pengen nelfon Kak Rafael soalnya.
Udah, kita ke mobil ya.
Aku mau dong. Apa itu? Rujak deh. Aku mau.
Mas, saya pesan rujaknya ya.
Kak, makasih ya, Kak.
Tadi udah bantuin, Rena udah ketemu.
Ya, alhamdulillah Rena baik-baik aja kok, Kak.
Sekali lagi makasih ya, Kak.
Ini kelas lo juga udah kelar kok.
Dan semuanya lancar.
Ya udah kalau gitu, Kak.
Nanti aku telepon lagi ya, Kak. Ya.
Saya beliin buat kamu.
Banyak sekali, Mas.
Ya adanya tinggal segitu.
Ya udah saya beli semua aja buat kamu.
Udah segitu aja.
Kamu yang ngidam?
Kenapa cuma makannya segitu?
Ya namanya juga orang ngidam.
Sayang, kalau ngirim pasti dikit aja.
Nggak mau banyak-banyak, udah.
Yang penting udah nyobain.
Terus buat saya?
Cobain, enak dong.
Astagfirullahaladzim, Mas.
Kamu steril banget sih orangnya.
Ya bersih lah.
Itu.
Saya nggak suka.
Saya nggak suka.
Kamu suka makan mangga asem kayak begini?
Din, kamu ngidam bisa yang lebih manusiawi gak sih?
Jadi kalau kamu nggak habis.
Saya makannya, saya juga bisa menikmati gitu.

Mangganya tunggu matang dulu ya, Nak ya.
Jangan yang masih muda.
Papa gak suka makannya ya.
Sayang kalau dibuang.
Udah selesai makannya?
Kalau udah saya minta bungkusin aja.
Saya balikin piringnya ya.